Terima kasih Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi atas beberapa pertanyaannya.
Terutama senior saya, dosen saya dulu, Prof. Arief.
Sudah kita periksa, tadi saya sampaikan ada 4 pengaduan.
Yang khusus pencalonan capres dan cawapres.
Dkpp sudah memberikan sanksi untuk ketua KPU.
Saudara Hasyim Asyari, peringatan keras terakhir.
Dan peringatan keras untuk anggota KPU yang lain.
Mengapa dibedakan antara anggota KPU dan ketua KPU?
Karena DKPP, putusan DKPP itu bukan kepada lembaga.
Tapi kepada individu-individu penyelenggara pemilu.
Jadi yang diputus itu adalah pelanggaran etik yang dilakukan.
Oleh individu-individu penyelenggara pemilu, bukan lembaganya.
Sampai sejauh ini belum ada pengaduan ke DKPP.
Yang berkaitan dengan netralitas penyelenggara pemilu.
Prof. Daniel Yusmic.
Apakah ada pengaduan yang berkaitan dengan penghitungan suara?
Ada 166 pengaduan itu di antaranya adalah.
Terkait persoalan penghitungan suara dan rekap.
Hanya dari 166 ini belum kami sidangkan.
Masih dalam pemeriksaan verifikasi administrasi.
Jadi belum kami jadwalkan sidang.
Dari 166 itu hampir 90% berkaitan dengan tahapan.
Yaitu soal penghitungan suara.
Karena persidangan yang kami lakukan saat ini.
Masih menyidangkan sisa-sisa perkara tahun kemarin yang belum selesai.
Apakah ada persekongkolan di antara penyelenggara pemilu?
Dan bagaimana tingkat kepatuhan penyelenggara pemilu.
Terhadap kode etik penyelenggara pemilu.
Dan apakah putusan DKPP dilaksanakan secara konsisten?
Jadi setiap kali DKPP memutus perkara.
Selalu disertai penetapan bahwa.
Selambat-lambatnya 7 hari sejak diputuskan harus dilaksanakan. Sekaligus memerintahkan Bawaslu untuk mengawasi jalannya putusan ini.
Karena sudah banyak anggota KPU dan Bawaslu, terutama di tingkat kabupaten kota yang diberhentikan.
Tolong disampaikan oleh Mas Tio berapa banyak, sudah banyak.
Baik pemberhentian tetap maupun pemberhentian dari jabatan.
Jadi tadi Prof Harif nyinggung, ini kok sudah diberi peringatan keras berkali-kali kok tidak diberhentikan.
Mohon izin yang mulia, jadi DKPP dalam memeriksa perkara.
Itu fokus pada pelanggaran etik yang diadukan.
Sedang kita periksa.
Atau sanksi sesuai dengan.
Derajat yang diadukan dan bukti-bukti yang.
Sanksi. Karena dari tahun saya tadi sebut.
Itu yang di.
Yang beberapa kasus banyak yang direhabilitasi karena memang pengaduannya tidak terbukti.
Jadi DKPP memang selama ini diwajibkan, diharuskan merehabilitasi penyelenggara pemilu yang tidak terbukti.
Beberapa anggota KPU dan beberapa anggota Bawaslu itu selain pernah dijatuhi sanksi juga pernah direhabilitasi.
Ada beberapa anggota KPU juga pernah menerima beberapa sanksi, tapi juga pernah direhabilitasi di kasus yang lain.
Kira-kira gambarannya seperti itu.
Karena banyak sekali diadukan.
Seorang penyelenggara pemilu itu dalam setahun bisa diadukan bukan cuma sekali, bisa 5 sampai 10 kali, bahkan mungkin sampai 15 kali diadukan.
Tapi tidak semua aduan itu terbukti.
Kalau terbukti kita beri sanksi sesuai dengan derajat pelanggaran etiknya.
Kalau pelanggarannya cukup berat, ya kita beri sanksi peringatan keras atau peringatan keras terakhir.
Kalau berat lagi kita berhentikan dari jabatan.
Kalau berat lagi kita berhentikan dari keanggotaan.
Bahkan ada putusan DKPP itu yang sangat keras.
Yang menyebutkan yang bersangkutan tidak layak menjadi penyelenggara pemilu untuk saat ini dan selamanya.
Kalau pelanggarannya sangat berat.
Jadi saya burungan, yang mulia, mohon maaf, saya burungan menjawabnya mulai dari Prof. Arief, kemudian Prof. Daniel Yusak, kemudian Prof. Ridwan Mansur.
Ibu Enny Nurbaningsih yang saya hormati.
Memang yang paling banyak dipertanyakan terutama.
Di saat ini adalah tentang independensi penyelenggara.
Pertanyaan-pertanyaan itu saya kira kita tidak bisa menutup mata dan telinga.
Dan saya juga DKPP juga mendengar itu.
Tapi sekali lagi Ibu ingin saya sampaikan.
Belum ada pengaduan yang berkaitan dengan independensi.
Belum ya, bukan berarti tidak ya, belum ada pengaduan.
Yang berkaitan dengan independensi.
Tapi yang berbau bau ada pengaduan yang berkaitan dengan independensi.
Belum ya, bukan berarti tidak ya, belum ada pengaduan.
Yang berkaitan dengan independensi.
Tapi yang berbau bau tidak independen ada.
Karena misalnya penyelenggara pemilu berpihak pada salah satu peserta pemilu.
Anggota penyelenggara pemilu menjadi pengurus partai politik.
Dan itu kita berhentikan.
Jadi sebelum mereka menjadi penyelenggara pemilu sudah kita filter.
Karena peserta pemilu tidak boleh menjadi penyelenggara pemilu.
Jadi yang terindikasi kuat bahkan yang terbukti dia anggota partai politik.
Ada beberapa yang kita berhentikan.
Kalau soal keterpihakan itu biasanya tercermin lewat pengaduan.
Misalnya penyelenggara pemilu A.
Dia diadukan karena dia menggeser suara.
Itu artinya indikasinya dia berpihak pada partai yang dia untungkan.
Tapi yang tentang netralitas penyelenggara pemilu secara keseluruhan.
Belum kami terima pengaduan itu.
Begitu, Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi, yang bisa saya sampaikan.
Mohon maaf bila ada kekurangannya.